Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe menyatakan keadaan darurat di Tokyo, Osaka, dan lima prefektur lainnya.
Selama sebulan dalam upaya mengurangi penyebaran virus corona.
Pengumuman status darurat ini mengikuti peningkatan kasus baru di Tokyo.
Termasuk kenaikan lebih dari 100 kasus baru per hari selama satu pekan terakhir.
Kebijakan yang diambil pemerintah Jepang meliputi melakukan lockdown di beberapa sektor formal.
Dengan kondisi darurat nasional ini, para gubernur di wilayah yang ditetapkan.
Dapat meminta warganya untuk tetap di rumah dan menutup tempat usaha.
Pemerintah Jepang juga tidak akan memberikan hukuman bagi para pelanggar.
Melainkan lebih mengandalkan kesadaran masyarakat dan menghormati otoritas.
Sejauh ini korban positif terjangkit COVID-19 di Jepang sudah lebih dari 4.000 kasus dengan 97 angka kematian.
Dan saat ini kita sudah terhubung.
Dengan Kepala Perwakilan Ad Interim KBRI Tokyo Tripurna Jaya, Bapak.

Yang diterapkan oleh.
dan memang semalam perdana menteri shinzo abe menyampaikan
Indonesia di sana. Silakan dengan laporan Anda, Pak, informasi Anda, Pak. Terima kasih banyak Mas Yuda dan para pemirsa CNN Indonesia. Terima kasih atas perhatiannya. Dan memang semalam Perdana Menteri Shinzo Abe menyampaikan deklarasi status darurat.
Intinya di 7 prefektur dari 40.
Sebagaimana kita ketahui ada sekitar 60 ribu warga negara Indonesia yang tinggal di Jepang.
Dan dari 47, dari 7 prefektur itu ada sekitar 21 ribu lebih warga Indonesia akan terdampak dari status darurat ini.
Memang Perdana Menteri menyampaikan ini wewenang untuk menerapkan kebijakan masing-masing.
Status darurat ini.
Memang diambil karena adanya peningkatan jumlah kasus yang terinfeksi.
Khususnya di Tokyo.
Dan tingkat penyebarannya yang cukup cepat.
Dan kasus-kasus yang tidak terdeteksi.
Oleh karena itu.
Pemerintahan memutuskan untuk status darurat.
KBRI selama ini memiliki jaringan komunikasi dengan seluruh warga negara Indonesia.
Khususnya simpul-simpul kita di berbagai bagian.
Dan kita memonitor mereka.
On a daily basis dan sering sekali komunikasi.
Kita memberikan bantuan kepada mereka yang membutuhkan bantuan.
Baru-baru ini kita memberikan bantuan masker ke beberapa mahasiswa yang membutuhkan.
Karena memang stok masker ini juga sudah sangat langka.
Termasuk disinfektan dan sebagainya.
Dan kita juga menyediakan mungkin vitamin bagi masyarakat yang membutuhkan.
Saya juga menghimbau masyarakat Indonesia di Jepang untuk terus memantau berita dan perkembangan.
Dan terutama mematuhi himbauan pemerintah Jepang.
Untuk tidak keluar dan serta membatasi ruang gerak mereka.
Jadi pemerintah Jepang sangat berharap korporasi apa kerjasama masyarakat Jepang.
Termasuk warga asing yang tinggal di Jepang.
Untuk mematuhi status darurat ini.
Untuk disiplin dalam memenuhi harapan pemerintah Jepang.
Untuk menekan jumlah angka penderita atau yang terdampak dari penyakit coronavirus ini.
Ya, Pak Tri, ini terkait dengan pemberlakuan keadaan darurat.
Kapan sekiranya memang akan segera diberlakukan?
Mengingat sebelumnya Jepang mungkin pada 2 April lalu.
Sudah memberikan pembatasan perlintasan warga negara asing.
Baik itu ke Jepang maupun dari Jepang keluar negara Jepang sendiri, Pak.
Jadi memang status darurat ini mulai berlaku.
jadi memang status darurat ini itu memang akan diberlakukan

April sampai dengan kurang lebih satu bulan, 6 Mei.
Dan masyarakat diminta untuk tetap tinggal di rumah.
Dan untuk kebutuhan-kebutuhan esensial saja.
Yang bisa keluar rumah misalnya.
Memenuhi kebutuhan makanan atau berobat.
Dan sebagian besar transportasi juga tetap buka.
Atau kegiatan ekonomi yang sifatnya esensial.
Terkait dengan penanganan COVID ini juga tetap diperbolehkan.
Misalnya pabrik yang memproduksi obat-obatan.
Atau transportasi umum juga tetap berjalan.
Walaupun mungkin dikurangi jumlahnya, intensitasnya.
Dan perusahaan listrik, gas, telepon, dan apa.
Financial institution juga tetap terbuka.
Dan diharapkan dengan status darurat ini.
Akan menekan jumlah.
iya pak trin terkait dengan tadi ada informasi maupun seperti apa yang terjadi di jepang
Terkait dengan tadi ada informasi maupun statement dari

Bahwasanya warga memang harus stay at home.
Dan tidak ada hukuman ataupun penalti seandainya warga melanggar.
Lalu sebenarnya bentuk pengawasannya seperti apa, Pak?
Selain kesadaran warga di sejumlah kawasan.
7 prefektur tadi yang memang sudah dilarang.
Untuk melakukan kegiatan beraktivitas kesehariannya.
Jadi kalau
masyarakat jepang ini termasuk masyarakat yang sangat disiplin
jadi apapun yang diperintahkan oleh pemerintah
Masyarakat yang sangat disiplin.
Jadi apa pun yang diperintahkan oleh pemerintah.
Pusat maupun gubernurnya itu mereka patuhi dengan baik.
Tadi pagi saya amati di jalanan sudah sangat lenggang.
Jarang sekali melihat dibandingkan hari sebelumnya.
Ini bentuk kepatuhan-kepatuhan yang perlu kita tiru di Indonesia.
Jadi memang juga selain itu pemerintah Jepang.
Juga ingin reassure warganya bahwa.
Ada paket-paket stimulus ekonomi itu juga mungkin.
Membuat masyarakat juga sedikit apa.
Senang dengan kebijakan pemerintah ini.
Khususnya untuk UKM UKM yang akan terdampak.
Dan bisnis bisnis yang akan terdampak dari efek dari status darurat ini.
Sebagaimana kita ketahui.
Tokyo itu kan biasanya padat dengan manusia.
Dan kegiatan aktivitasnya ekonominya sangat tinggi.
Dengan status darurat ini.
Akan sangat berpengaruh dari lalu lintas manusia.
Ini akan menjadi apa ya, sangat penting.
Khususnya di wilayah-wilayah tadi.
Termasuk toko yang.
Melesatnya paling tinggi sekarang sudah lebih dari 1.000.
seribu seratus warga tokyo
1.100 warga Tokyo yang terinfeksi coronavirus.
Iya, Pak Tri, ini terkait dengan kultur warga Jepang sendiri.
Memang sangat patuh pada kebijakan negara.
Seperti Anda tadi katakan, tanpa harus ada.
Santens tanpa harus ada penalti.
Warga sudah sangat patuh.
Lalu bagaimana dengan warga negara Indonesia nih Pak yang tinggal di sana?
Bagaimana bentuk mereka kepatuhan juga.
Apakah mereka secara langsung kesadaran seperti itu?
Atau pihak KBRI sendiri, KJRI sudah memberikan juga sebuah imbauan dan juga masukan.
Kemudian bagaimana penanganan Pak terhadap warga di sana?
Karena Bapak tadi katakan kebutuhan sanitasi seperti hand sanitizer.
Desinfektan, masker juga terkendala, Pak.
betul terima kasih atas pertanyaannya juga

Jadi memang Ibu Menteri Luar Negeri juga selalu menghimbau KBRI untuk

Masyarakat kita yang ada di luar negeri.
Dan sejak bulan Februari lalu sampai sekarang.
Pemerintah Jepang itu cukup membantu pemerintah kita dalam penanganan.
Misalnya waktu itu kasus Diamond Princess kru dalam kapal pesiar tersebut.
Mulai dari proses evakuasi sampai dengan yang sakit-sakit pun dirawat oleh pemerintah Jepang, otoritas Jepang.
Dan kita sangat apresiasi itu.
Saya yakin warga negara Indonesia di Jepang ini akan patuh karena mereka sudah terbiasa dengan kultur. Mudah-mudahan saya harapkan gitu.
KBRI juga selalu sering sekali menyampaikan himbauan-himbauan, saran-saran untuk patuh dengan aturan kebijakan yang dibuat oleh pemerintah Jepang.
Karena saya sampaikan juga bahwa ini sangat berpengaruh terhadap citra warga Indonesia.
Dan ini saya juga terus mendorong.
Supaya masyarakat Indonesia tetap tenang.
KBRI bersama kalian.
Dan kita selalu maintain communication dengan mereka.
Dan kita komunikasi terus juga dengan masyarakat.
Lewat media sosial itu.
Baik, terima kasih sekali Pak Tri Purnajaya selaku Kepala Perwakilan RI Terim KBRI Tokyo atas perbincangannya pada siang hari ini, Pak.